Kenapa harus naik yang berbahaya?
Naik motor. Kenapa sih kamu nanya-nanya dokter Clara?
Cuma bertanya doang.
Tidak, sebenarnya dokter Clara itu punya pacar.
Tapi kitanya saja yang tidak pernah melihat.
Atau jangan-jangan, Kum.
Dokter Clara suka sesama jenis.
Kamu mah kalau ngomong sembarangan.
Kan tapi dokter Clara cantik.
Pasti kan punya pacar.
Pacarnya dokter Clara teh jelek.
Jadi dokter Clara malu bawa ke sini.
Karena masih kalah ganteng sama kita.
Kamu bisa tidak sih?
Senyumnya tidak perlu kamu camahkan dagu kamu.
Kamu perhatiin ya.
Buat kamu, Doi.
Emangnya Dokter Clara pacarnya Pak Mulyadi?
Pak Sekdes itu kan camah juga sama seperti kamu.
Kenapa sih kum kamu nyamain saya sama dia?
Karena kamu lebih jelek, Ceng. Puas, puas, puas, puas.
Ini ada titipan dari emak.
Salam sama emak.
Iya Kang, nanti Dede sampein.
Kalau gitu Dede permisi ya.
Kita ngobrol sebentar yuk di sana.
Dede harus pulang, Kang. Permisi.
Akang ngerti, Dede malu.
Akang juga malu.
Kalau TV LED kan lumayan harganya.
Tapi kalau nanti bapak nanya.
Kalau bapak nanya.
Bilang aja kalau barang barangnya teh dicuri.
Disuruh emak ke sini.
Dia emaknya Dede.
Kalaupun bisa dilawan.
Buat apa tuh?
Dede tuh udah punya pacar.
Akang teh gak berniat.
Untuk merebut Dede dari pacarnya.
Dede bisa tenang.
Kalau misalkan disuruh ke sini.
tapi dede te malu kang
dede kayak gak punya harga diri

Kayak nggak punya harga diri.
emak te udah tua

Kalau misalkan terjadi apa-apa sama Maeros.
sentimen kedua terima kedua depan
Banget kosan di sini.
Cucu jadi bingung.
Mau pilih kosan yang mana.
Kalau beneran Idan gak bisa ngembaliin uang kita.
Kalau uangnya nggak ada mah, biar kita paksa juga percuma.
Kita ambil barang-barang elektronik di rumahnya.
Paling Idan cuma punya TV sama DVD.
Masih kurang banyak atuh buat ngembaliin uang kita.
Daripada uang kita nggak bisa kembali semuanya.